Daripada berakhir menjadi tumpukan sampah, dengan kreativitas.
Limbah plastik bisa diubah menjadi sesuatu yang bermanfaat dan fungsional.
Sejak Mei lalu sudah lebih dari 100 produk yang dihasilkan dari program Zero Waste.
Salah satunya adalah tas daur ulang yang unik. Berikut informasinya.
Isu limbah plastik, terutama kantong plastik, menjadi isu global saat ini.
Banyak cara untuk menguranginya, misalnya dengan menerapkan diet kantong plastik.
Atau mendaur ulangnya menjadi tas yang trendy dan unik.
Ketergantungan manusia pada kantong plastik memang tak terbendung.
Lagi, krisis inilah yang ditangkap oleh Kertabumi Foundation untuk giat mendaur ulang beragam limbah.
Isu lingkungan selalu kita giring dengan isu ekonomi.
Biar orang-orang terpacu untuk menjaga lingkungan karena sampah ini bisa bernilai ekonomis juga.
Zero Waste Workshop ini menerapkan metode baru dengan memanfaatkan peralatan rumah tangga.
Pada tas didapat dari metode heat press dari setrikaan.
Lalu braiding dilakukan untuk membuat tali tas dengan cara dikepang.
Sehingga tas bisa dibentuk tanpa dijahit.
Harapan saya dengan mengikuti hal seperti ini, banyak hal yang bisa saya bawa pulang ke Aceh.
Untuk bisa dipelajari oleh anak-anak muda Aceh untuk mendaur ulang limbah-limbah seperti plastik dan lain-lain sebagainya.
Saya ingin mengajarkan ke ibu-ibu, entah tetangga, entah orang lain yang apa, maksudnya.
Berbagi ilmu, ini loh kita bisa bikin sampah plastik ini menjadi sesuatu gitu.
Dan lihatlah, kresek pun berubah menjadi tas yang trendy.
Satu tas cantik ini membutuhkan bahan 5 sampai 6 kantong plastik.
Ya, semakin banyak yang bisa didaur ulang, semakin berkurang limbah plastik, bukan?
Yesi Pasha, Jakarta.